Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap di dekat pintu masuk tol Brebes,
Kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Kita akan segera bergabung dengan Dito.
Halo Dito, selamat pagi. Bisa Anda laporkan kondisi lalu lintas terkini dari sana, silakan.
Ya, halo, selamat pagi Hanum.
Dan sejika saya saat ini berada di depan gerbang tol Brebes Timur.
Dan seperti Anda bisa lihat di belakang saya,
Memang saat ini masih terpantau, arus lalu lintasnya masih terpantau ramai lancar.
Tapi memang jika dibandingkan dengan kemarin, memang telah terjadi peningkatan.
Dan jika Anda lihat misalnya memang sudah ada sejumlah kendaraan.
Banyak kendaraan yang berasal dari Jakarta yang berplat B.
Yang saat ini sedang mulai memasuki dari gerbang tol dari Brebes Timur itu sendiri.
Dan memang jika Anda lihat bahwa di gerbang tol Brebes Timur sendiri.
Memang tidak sampai terjadi antrean yang panjang.
Bahkan bisa saya katakan relatif sepi.
Karena memang sementara ini.
Operator jalan tol sendiri baru membuka 4 gerbang.
Untuk kendaraan yang hendak untuk memasuki tol menuju ke Cikampek.
Jika seandainya memang terjadi kemacetan.
Atau sampai mengular sampai ke jalan jalur Pantura.
Maka pihak operator akan nantinya akan membuka 6 gerbang tol.
Dan nantinya menutup gerbang tol Brebes Timur untuk yang mengarah ke arah Tegal.
Oke, baik Dito, kapan kira-kira diprediksikan
Puncak arus balik ini akan terjadi di Brebes sana, Dito?
Ya, memang pihak kepolisian mengatakan bahwa hari Sabtu dan Minggu adalah di mana mereka memprediksi bahwa
Arus balik merupakan puncak arus balik.
Memang tadi saya juga sempat lihat di jalur Pantura sendiri.
Sudah banyak kendaraan roda 2 yang melakukan perjalanan kembali ke arah ke Cirebon, Jakarta, dan Bandung.
Memang banyak pengendara roda dua khususnya yang lebih memilih untuk berangkat pada pagi dan sore hari.
Karena memang pada siang hari.
Cukup menyengat di sini.
Sehingga mereka memilih untuk menunggu sampai sore karena untuk menjaga kondisi kesehatan.
Sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa memang saat ini memang belum terlihat adanya antrean panjang di gerbang tol dari Brebes Timur ini sendiri.
Tapi nanti menjelang siang hingga sore hari diperkirakan nanti jumlah kendaraan yang memasuki gerbang tol Brebes Timur ini akan terus meningkat.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.
Selamat menjalankan tugas kembali.
Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Brebes Timur, Jawa Tengah.
Dan sekian informasi seputar arus mudik.
Saksikan kembali satu jam mendatang jika Anda ingin mengetahui informasi seputar arus balik, unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saksikan World Now sesaat lagi.